Apa jadinya jika keberadaan kita tidak memiliki makna?
Setiap masa, perjalanan, tindakan, kata-kata, atau perjuangan yang digelorakan bisa jadi tidak ada artinya.
Semua menjadi hampa dan kosong.
Tidak ada kebahagiaan, kedalaman emosi, atau inspirasi yang timbul dari makna yang terkandung dalam setiap momen.
Bagi kami, makna memberikan arah dan tujuan yang jelas, serta menjadi motivasi kami untuk mencapai potensi terbaik.
Makna menuntun kami dalam mengemban tugas sebagai bank sirkulasi sekaligus bank sentral di tengah krisis keuangan global.
Hingga pergeseran ekonomi regional.
Adanya makna memberikan kehangatan dalam interaksi, membangun rasa kepercayaan.
Serta menciptakan ikatan yang lebih kuat dan hubungan yang lebih berarti.
Makna memandu moral dan etika untuk lebih menghargai nilai-nilai profesionalisme, kejujuran, dan integritas.
Makna membimbing kami dalam membuat keputusan yang benar dan bertindak sesuai dengan nilai-nilai yang mengutamakan.
Ketika kami melihat dunia dengan penuh makna, kami melihat peluang, tantangan, dan potensi yang menunggu untuk diwujudkan.
Makna mendorong konsistensi inovasi dan sinergi kami dalam memperkuat transformasi kemudahan, keamanan, kecepatan dengan menciptakan sesuatu yang berharga bagi kemajuan negeri.
Makna adalah inti dari kehidupan.
Tanpanya, kita akan kehilangan arah, tujuan,
Kedalaman emosi, inspirasi, dan eksistensi sebagai manusia.
Kami akan terus berupaya untuk memberi makna demi Indonesia.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.